Nanti saya ke sana. Saya mau ke rumah Teh Ani dulu.
Iya, makasih ya Neng Ineke.
Nasi uduk pakai orek sama bihun.
Lu pakai apaan, Tis?
Jangan sama atuh, Tis.
Makannya lauk yang lain.
Biar Bapak bisa nyoba lauk yang lain juga.
Ke rumahnya Ani sekarang.
Awas kalau kagak.
Kalau ongkos ojek teh berapa sekarang?
Rata-rata 10.000, Pak.
Kalau jauh mah.
Kenapa emangnya, Pak?
Atuh cuma nanya, Tis.
Bapak sudah lihat kan buktinya?
Bukti apa, Bu?
Bapak itu harus lebih gencar lagi promosinya.
Bisnis rendang ibu.
Kan yang pernah beli juga ada.
Orangnya juga puas.
Berarti peminatnya ada.
Abisin dulu atuh sarapannya, Tis.
Nanti Entis telat, Pak.
Sayang kalau keambil orang.
Pok, nanti.
Ya.
Terima kasih, Bos.
Bukan buat lo.
Anterin ke Neng Ani sekarang.
Jemput kamu jam 9.
Nggak bisa lebih cepat lagi.
Biar cepet ketemu kamu aja.
Kang Amin di mana?
Lagi di jalan.
Mau ke rumah Teh Ani.
Maaf, emangnya ada apa?
Lowongan kerja di mana?
Saya mau ke rumah Teh Ani dulu.
Iya, makasih ya Neng Ineke.
Mau ke rumah Teh Ani.
Wah, kebetulan sekali.
Kalau kamu ada perlu mah kasih aja langsung.
Tuh Bunga, ibu sudah teleponin Kang Tisna buat nganterin kamu.
Bunga jalan aja, Bu.
Kamu naik ojek sekarang.
Ibunya Neng.
Bunga mana? Kan yang
nah tidak apa

ibu sudah menelepon
ibu sudah menelepon
ya aku mau
Aku.
Berangkat.
Tumben.
ibu sudah menelepon
Ibu indak mau Bunga jalan kaki. Nanti berangkatnya sama anaknya Mbak Surti lagi.
Memangnya kenapa sama anaknya Mbak Surti?
Ibu indak suka.
Memangnya ibu kenal sama anaknya Mbak Surti?
Indak kenal, tapi sama Mbak Surtinya kenal.
Ibu itu nggak suka sama Mbak Surti, apa sama anaknya?
Mbak Surti. Dia itu sudah janji, Pak, mau bantuin ibu bikin rendang.
Eh, ngebatalin gara-gara tawaran kerja dari Potati sama emak.
Udahlah, masalah seperti ini nggak usah dibesar besarkan.
Ibu indah membesar-besarkan, Pak, tapi besar sendiri.
Pak Sofyan, ngojek kagak?
Telat, makanya kalau pagi bangun.
Kamu kapan mau ke rumah Teh Kinasih? Nanti abis makan pisang goreng.
Berangkat ya, Pak.
Sekolah yang rajin.
Biar jangan kayak bapaknya.
Lagi ada kerjaan.
Atau Bu Nur.
Dari Mbak Tati belum ada, Pak.
Dari Bu Nur?
Dari Bu Nur juga belum ada, Be.
Kayaknya Bu Nur masih jengkel sama Surti.
Sampai jumpa.